Pembatasan kendaraan ke ruas tol Jakarta Cikampek dengan sistem ganjil genap resmi diberlakukan.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat akan memberikan kepada Anda
Jalur alternatif dan waktu tempuh serta biaya yang harus dikeluarkan.
Hari ini saya akan mengajak Anda untuk meninjau sejumlah alternatif yang bisa Anda ambil.
Jika nantinya sistem ganjil genap tol Cikampek diberlakukan.
Sebelumnya coba kita tanya para pengguna jalan.
Menurut mereka, apa alternatif terbaik?
Ya, jalan alternatif aja.
Aja. Jalur alternatif yang mana? Apa Kalimalang? Iya.
Saya bisa tidur di bis.
Oke, jadi pertama Anda bisa melalui Jalan Raya Inspeksi Kalimalang.
Tapi menurut Badan Pengelola Jalan Trans Jabodetabek,
Tadi dari pertama saya sudah bilang.
Iya. Pasti PC ratio dari Kalimalang itu akan meningkat.
Kalau dia maksa pakai mobil pribadi.
Saat ini kemacetan di Jalan Raya Kalimalang bisa dikatakan cukup parah.
Dari Bekasi Barat untuk menuju Cawang misalnya,
Waktu tempuhnya hampir 2 jam.
Sebenarnya kalau lewat tol Becakayu,
Waktu tempuh dari Bekasi Barat menuju Cawang sekitar 1 jam saja.
Jalan raya dari segi harga untuk hanya dua jalur dan jarak yang sangat rendah.
Cukup mahal ya.
Alternatif kedua adalah
Kendaraan diparkir dan Anda melanjutkan perjalanan menggunakan bus.
Ada dua pilihan bus yang tersedia.
Bus Transjakarta adalah pilihan paling hemat.
Ada 4 trayek yang tersedia.
Yakni Summarecon Tosari via Pancoran,
Summarecon arah Tanjung Priok,
Terminal Bekasi Grogol via Pancoran.
Dan Terminal Bekasi Pasar Baru via Kampung Melayu.
Namun, waktu tempuhnya cukup.

Misalnya dari Bekasi Barat menuju Semanggi.
Waktu tempuhnya berkisar antara 1,5 hingga 3 jam.
Karena bus akan berhenti di

Nah, selain bus Transjakarta, ada juga bus Trans Jabodetabek Premium.
Memang tarifnya lebih mahal, Rp20.000.
Namun bus ini tidak akan berhenti-berhenti seperti bus Transjakarta.
Jadi langsung akan menuju ke tujuan yang Anda pilih.
pilihan yang paling mudah adalah satu jam saja
Warga bisa menaiki bus premium dari pemberhentian Summarecon.
Mega City, Bekasi Trade Center, atau Grand Dika City.
BPTJ dan Kemenhub sendiri menyarankan pengendara beralih ke bus premium.
Jika Anda parkir di Mega City Mall dengan karcis bus premium ini,
Nantinya Anda akan mendapatkan flat rate parkir Rp10.000 saja.